Saudara, pemerintah memprediksi arus balik akan terjadi pada hari Minggu dan Senin 14 dan 15 April.
Sejumlah persiapan telah dilakukan agar arus balik berjalan lancar.
Hal ini disampaikan Menhub Budi Karya Sumadi yang juga mengimbau supaya pemudik kembali lebih awal untuk menghindari puncak arus balik.
Menhub menambahkan, puncak arus balik juga dipengaruhi faktor hari Selasa 16 April, di mana ASN sudah dijadwalkan kembali masuk kantor.
Kita memang harus memanage hari-hari yang sudah ada. Kita ada 4 hari mulai besok sampai hari Senin.
Hari Selasa sudah masuk. Puncaknya diperkirakan adalah hari Minggu dan hari Senin.
Sebaliknya seperti Presiden waktu itu menganjurkan kembalinya lebih awal.
Kalau bisa besok atau lusa Sabtu.
Karena Minggu dan Selasa, Minggu dan Senin itu pasti terjadi suatu kenaikan yang besar.
Sementara itu, Kakorlantas Polri Irjen Aan Suhanan menyebut telah menyiapkan sejumlah
Rekayasa lalu lintas, termasuk perbaikan untuk menghindari adanya kecelakaan saat arus balik 2025.
Terkait penerapan kontraflow akan dilakukan jika terjadi kepadatan pemudik.
Polisi juga akan menyiapkan reflektor di kedua bagian, termasuk menyiagakan petugas dan safety car untuk memelihara kecepatan.
Selain itu, penerapan one way atau satu arah pada arus balik akan dilakukan di kilometer 414 di Kalikangkung.
Arus balik, ya. Sesuai dengan jadwal, kita akan lakukan one way ya, dari kilometer 414 di Kalikangkung.
Sampai dengan kilometer 72 ya, di Jakarta Cikampek.
Kemudian setelah itu kita akan melakukan kontraflow.
Dari kontraflow sampai dengan kilometer 47.
Lalu bagaimana kondisi lalu lintas di momen libur Lebaran pagi ini?
Kita akan simak laporan jurnalis Kompas TV.
Ada Novelia Hasanah di gerbang tol Kalikangkung Semarang, Jawa Tengah.
Dan Veronica Kartoni di gerbang tol Cikampek Utama, Jawa Barat.
Kalau di Semarang seperti apa situasi arus lalu lintasnya?
Kemudian kapan puncak arus balik ini diprediksi akan terjadi?
Selamat pagi Okta dan juga saudara.
Hingga Kamis Jumat pagi hari ini di gerbang tol Kalikangkung terpantau lancar.
Cenderung sepi karena memang masih pagi hari, saudara.
Nah, hari ketiga Lebaran atau mungkin hari pertama arus balik di gerbang tol Kalikangkung.
Terpantau dari pukul 00 hingga pukul 6 pagi tadi.
Mengalami penurunan volume kendaraan dengan rata-rata sekitar 800 kendaraan per jamnya.
Dan ada sekitar 400 kendaraan per jamnya yang memasuki gerbang tol Kalikangkung.
Nah, saudara, dari gerbang tol Kalikangkung PT Jasa Marga Ruas Tol Semarang Batang.
Membuka 6 gardu utama masuk dan juga 8 gardu keluar gerbang tol GT Kalikangkung.
Yang mengarah ke Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Ya saudara, menurut prediksi rencananya hari ini akan diberlakukan one way siang.
Namun pembukaan one way dan juga pemberlakuan kapan one way akan berlaku.
Di gerbang tol Kalikangkung 414 hingga gerbang tol Cikampek kilometer 72.
Masih bersifat situasional melihat situasi di arus lalu lintas Jumat nanti siang.
Untuk para pemudik yang akan balik ke kampung ke kotanya masing-masing.
Dan dapat mengajukan libur lebih lama, mungkin dari PT Jasa Marga juga menawarkan.
Diskon tarif tol sebesar 20% di tanggal 17 hingga 19 April, lebih tepatnya pada hari Rabu hingga hari Jumat.
Setelah puncak arus balik yang diprediksi sekitar hari Sabtu besok hingga hari Senin.
Atau sekitar tanggal 13 sampai dengan 15 April 2024.
Okta dan juga saudara, puncak arus mudik apabila terjadi besok dan juga sampai dengan Senin.
Bagi pemudik yang ingin balik menghindari dari puncak arus mudik.
Menikmati diskon tarif tol tersebut, saudara, yang berlaku apabila tap in di gerbang tol Kalikangkung dan tap out.
Sekitar 421.500 menjadi sekitar 337.200. Namun dengan syarat tap in di Kalikangkung.
Dan tap outnya di Cikatama.
Lancar di gerbang tol Kalikangkung. Sekarang saya mau ke Veronica Kartono di sekitar gerbang tol Cikatama, Jawa Barat.
Veronica, kalau di sana situasinya bagaimana?
Kemudian adakah skema tertentu yang disiapkan untuk mengantisipasi kepadatan pemudik?
Ya, selamat pagi Okta dan Saudara, selamat Hari Raya Idul Fitri bagi Anda semua yang merayakan.
Pantauan terkini dari gerbang tol Cikatama terpantau sangat lengang, Okta dan saudara.
Baik itu yang menuju ke arah Palimanan maupun yang menuju ke
Dibuka, tidak ada rekayasa lalu lintas yang diberlakukan sampai dengan pagi ini.
Gerbang tol juga semua dibuka, baik itu gerbang tol utama maupun gerbang tol satelit.
Tapi memang terpantau di sini pada pagi hari ini kendaraan yang menuju ke arah Palimanan ini jauh lebih ramai begitu dibandingkan dengan kendaraan yang menuju ke arah Jakarta.
Sesuai data yang kami dapatkan pula dari pihak Jasa Marga ini menunjukkan bahwa memang ini sudah mulai cenderung normal.
Lalu lintas gardu masuk atau dalam artian yang menuju ke arah Palimanan ini sebanyak 2.830 kendaraan.
Sedangkan yang menuju ke arah Jakarta ini sebanyak 1.465 kendaraan.
Jadi memang masih ada selisih di sini yang perlu diperhatikan bahwa memang masih lebih banyak yang menuju ke arah Palimanan dibandingkan ke arah Jakarta.
Selain itu yang perlu diperhatikan pula di sini, Okta dan Saudara, adalah terkait dengan arus balik begitu.
Jadi menurut informasi yang kami dapatkan dari pihak Jasa Marga dan Kementerian Perhubungan,
Diprediksi bahwa arus balik ini nanti akan mulai terjadi kepadatan sekitar H+2 sampai dengan H+6 Lebaran atau sekitar tanggal 13 sampai dengan tanggal 16 April.
Di mana puncak dari arus balik tersebut akan diprediksi terjadi pada tanggal 15 April 2025.
Jadi bagi Anda yang masih berada di kampung halaman begitu ya, dianjurkan oleh pihak Kementerian Perhubungan dan pihak Jasa Marga.
Untuk mengantisipasi hal tersebut, Okta dan Saudara, pihak Jasa Marga nantinya akan
Yang pertama adalah rekayasa lalu lintas one way atau satu arah dari kilometer 414 sampai dengan kilometer 70.
Kemudian dilanjut 72 maksud kami. Kemudian dilanjutkan dengan rekayasa lalu lintas kontraflow yang masih terus kami nantikan informasinya akan berapa lajur dari kilometer 70 sampai dengan kilometer 47 tol Jakarta Cikampek.
Mungkin sekian informasi yang dapat kami sampaikan sementara ini.
Maupun tadi juga di Kalikangkung, tetapi memang tetap ada rekayasa yang disiapkan untuk mengantisipasi membludaknya pemudik di prediksi puncak arus.
Baik, terima kasih jurnalis Kompas TV Veronica Kartono dari Gerbang Tol Cikatama, Jawa Barat.
Sebelumnya ada juga Novelia Hasanah dari Gerbang Tol Kalikangkung.